Aku cemas ngeliatnya.
Sudah terlalu banyak kebohongan kamu, Elsa.
Udah sulit buat Mbak percaya lagi sama kamu.
Dan kamu yang udah bikin papa seperti ini.
Aku harus menahan diri.
Gak bilang mau ke sini, Om?
Om dari tadi manggil-manggil kamu.
Pintu depan Om ketok-ketok tapi nggak ada yang jawab.
Ya udah, Om masuk aja karena nggak ada kunci.
Kamu udah bisa lupain Elsa?
Baru beberapa hari, Om.
Tadi Om ketemu sama Pak Randy.
Dan dia menanyakan majalah yang menjadi bukti kebohongan kamu dan Elsa.
Mereka masih mencari tahu, Rick.
Dan Om yakin mereka nggak akan pernah berhenti untuk menyelidiki.
Jadi situasi kamu sekarang.
Itu makin gak aman.
Rafael bilang supaya saya jangan kasih tahu Ricky.
Tapi sebaiknya Ricky tahu.
Supaya dia sadar semua orang sudah curiga sama dia.
Sekarang semua orang curiga sama kamu.
Jadi Om minta sama kamu.
Kamu secepatnya berhenti terlibat di masalahnya Elsa.
Kamu harus lebih hati-hati sekarang.
Kamu jangan pernah bermain api.
Kalau kamu sendiri gak akan pernah bisa memadamkan api itu.
Ternyata Rafael yang udah nerobos masuk ke unit apartemen gue.
Harusnya gue udah curiga sama dia.
Tapi siapa lagi yang punya kunci duplikat selain dia?
Ya udah gak apa-apa.
Sekarang di sini gue udah aman.
dan gak ada yang berani macem macem sama gue lagi
Sama siapa ya?
Kok kayak kenal gue.
Udah semua, Mang?
Udah, Bu, beres.
Ini buat Mang Dadang.
Terima kasih, Bu.
Pak, ini bekal makan siangnya.
Oh iya, terima kasih ya, Bu.
Bu Elsa, perkenalkan ini istri saya, Aini.
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu, Bu.
Bener, itu istrinya Mang Dadang.
Ngapain Aldebaran sama istrinya Mang Dadang ke kasir?
Suami saya kritis, Bu, kondisinya.
Kami tidak punya biaya.
Saya nggak tahu lagi harus minta tolong ke siapa.
Kalau bukan ke Bu
Jangan-jangan Aldebaran mau bayarin biaya operasi Mang Dadang.
Gawat kalau benar begitu.
Al gak akan kasih gratis.
Dia akan minta Mang Dadang bersaksi soal makam kosong itu.
Iya sayang.
Tadi aku nggak sengaja ngeliat orang kayak kenal gitu, tapi kayaknya salah deh aku.
Aku cemas ngeliatnya.
Sudah terlalu banyak kebohongan kamu, Elsa.
Udah sulit buat Mbak percaya lagi sama kamu.
Dan kamu yang udah bikin papa seperti ini.
Aku harus menahan diri.
Aku nggak boleh bikin situasi ini makin berat untuk papa.
Mbak Andin pasti udah tahu soal masalah hacker itu.
Terus dia udah tahu belum ya?
Kalau Mang Dadang dirawat di rumah sakit ini.
Aduh, perasaan gue makin gak enak.
Kamu sendiri, Ndi?
Aku sama Mas Al, cuma Mas Al lagi ngurusin administrasi aja di depan.
Belum balik lagi.
Mending sekarang gue cari Al.
Gue harus tahu apa yang dia rencanain dengan deketin istrinya Mang Dadang.
Aku ke toilet sebentar ya.
Iya, sayang sebentar ya.
Biaya operasi dan perawatan atas nama Bapak Dadang sudah lunas ya.
Terima kasih ya, Pak.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak ya Pak Al atas bantuannya.
Kalau nggak ada bapak, saya nggak tahu lagi.
Suami saya harus gimana?
Karena kami tidak punya biaya untuk operasi.
Besok operasinya sudah bisa dilakukan.
Semoga Mang Dadang bisa kembali sehat ya.
Dan setelah itu saya minta sama ibu.
Sesegera mungkin Mang Dadang langsung menghubungi saya.
Sudah dicatat nomor saya kan?
Oh, sudah, Pak.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Saya permisi dulu.
Baik, Pak.
Semoga setelah pulih.
Mang Dadang menepati janjinya untuk mengatakan kebenaran soal Nindi ke Andin. Al.